Pemudik yang melintasi posko pengamanan Kedawung di jalur Pantura Kabupaten Cirebon
Mendapatkan hiburan gratis dari Kapolsek Kedawung AKP Tutu Mulyana.
Kapolsek ini turun ke jalan mengatur lalu lintas sambil berjoget.
Beberapa waktu lalu video Kapolsek Kedawung.
Ajun Komisaris Polisi Tutu Mulyana mengatur lalu lintas sambil berjoget sempat viral.
Pada musim mudik Lebaran kali ini, para pemudik yang melintas di depan posko pengamanan Kedawung jalur Pantura
Kabupaten Cirebon, Jawa Barat bisa menyaksikannya secara live.
Joget ala AKP Tutu Mulyana merupakan kombinasi gerakan tari jaipong, breakdance, dan gerakan mengatur lalu lintas.
Beberapa anggota pramuka yang diperbantukan untuk mengatur lalu lintas juga.
Sesekali mengikuti gayanya berjoget.
Tidak jenuh. Tidak stres di perjalanan ya, Pak? Apalagi di pos. Dia joget untuk tujuannya untuk menghibur masyarakat supaya tidak jenuh.
Nggak stres di perjalanan?
Stres dalam kendaraan, nyetir kendaraan ngantuk kan dalam perjalanan jauh.
Mengatur lalu lintas sambil berjoget ini sudah 2 hari dilakukan AKP Tutu Mulyana di depan pos Kedawung.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.